Pukulan terus dilayangkan warga Pagedangan, Kabupaten Tangerang.
Terhadap dua pemuda yang kepergok mencuri sepeda motor pada Sabtu sore.
Amarah warga bahkan terus berlanjut hingga petugas kepolisian dari Polsek Pagedangan.
Terpaksa menembakkan tembakan peringatan ke udara.
Peristiwa ini bermula saat tersangka RN dan BA masuk ke permukiman.
Dan mencoba membuat kabel sepeda motor milik salah seorang warga yang diparkir di depan rumah.
Namun aksi tersangka ini diketahui korban.
Setelah aksi kejar-kejaran, kedua tersangka akhirnya tertangkap dan langsung dihakimi warga.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut, kedua tersangka yang babak belur ini dibawa polisi ke Rumah Sakit.
Untuk mendapat pertolongan medis sebelum dibawa ke Polsek Pagedangan.
Aksi pencurian motor yang terekam kamera pengawas ini terjadi pada Sabtu dini hari.
Salah seorang pelaku yang bertugas sebagai eksekutor mencoba membawa sebuah motor yang terparkir di halaman rumah.
Jalan Kumbang Condet Kramat Jati.
Saudara korban yang sempat memergoki aksi keduanya hanya bisa diam.
Lantaran ditodong senjata api oleh salah seorang tersangka.
Ketahuanlah sama saudara saya yang rumahnya di sebelah.
Ditegur lah sama dia, pas dia negor.
Nggak taunya ternyata ada yang si temennya ini bawa senjata tajam.
Iya, senjata api, pistol.
Berbekal rekaman kamera pengawas, korban sudah membuat laporan ke Polsek Kramat Jati, Jakarta Timur.
Tim Liputan, CNN Indonesia.